Berawal dari informasi yang diterima Pangkalan Angkatan Laut Bangka Belitung,
Danlanal langsung mengerahkan tim Satgas untuk memeriksa dua unit truk.
Mencurigakan yang berada di kapal penyeberangan.
Setelah itu truk diarahkan untuk mendapat pemeriksaan lebih lanjut.
Hasilnya ditemukan 22 ton minyak hasil sulingan home industry.
Dengan surat jalan delivery order.
Namun dokumen barang tertulis batu dolomit sebanyak 350 sak.
Hasil pemeriksaan empat orang pelaku, barang diambil dari seorang warga Jambi.
Guna menindaklanjuti temuan ini, tim mengamankan kedua truk.
Beserta pengemudi untuk dilaksanakan pemeriksaan lebih lanjut.